Akhirnya kau datang juga, Kiai.
Pasti kedatangannya ingin meminta racun penawar ketek giling.
Kamu menggunakan cara yang kotor untuk menyakiti orang-orang yang tidak bersalah, Badrika.
Aku tidak peduli.
Kenapa kau membantai murid-muridmu?
Aku sudah tidak membutuhkan mereka lagi.
Siapa yang mengambil Farida darimu?
Mana aku tahu.
Aku butuh Pasu Benggala.
Sudah lama sekali Nyai tidak singgah kemari.
Tolong jangan bicara depan murid Bapak.
Nanti mereka kira Bapak gila.
Pak Kiai.
Ada hal yang penting yang harus saya sampaikan kepada Bapak.
Kalau gitu kita bicara di dalam saja.
Saya mau minta tolong Pak Kiai.
Ada apa dengan aku ini?
Mual sekali rasanya perutku.
Kepalaku sakit sekali.
Kenapa lagi dia?
Selalu saja mengganggu semediku.
Bopo, tolong aku, Bopo.
Kali ini kau benar-benar membutuhkan bantuan.
Kalau begitu saya pamit dulu.
Nyai sering-seringlah berkunjung kemari.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Dadinya Nur Ali.
Katakan pada Bobby.
Aku tidak tahu, Bopo.
Kepala aku rasanya sakit.
Dan perutku juga rasanya mual, Bopo.
Tidak perlu, Bopo.
Ada yang lebih berbahaya dari keadaanku sekarang.
Apa itu Bestari?
Kanjeng Surotani memerintahkan Panji.
Untuk memanggil Kiai Nurdin untuk mengobati Andini, Bopo.
Orang itu tidak boleh sampai ke rumah Surotani.
Itu berbahaya untuk kita.
Aku tidak akan biarkan kiai itu.
Menginjakkan kaki di rumah Surotani.
Bapak tunggu aku.
Akhirnya kau datang juga, Kiai.
Pasti kedatangannya ini.
Meminta racun penawar ketek giling.
Kamu menggunakan cara yang kotor.
Untuk menyakiti orang-orang yang tidak bersalah, Badrika.
Aku tidak peduli.
Yang penting aku bisa membalas dendamku kepadamu.
Cepat berikan obat penawar.
Akan aku berikan penawar.
Kamu harus menyembah dan sujud kepada kakiku.
Kamu penuh dengan kesombongan, Badrika.
Kau menganggap dirimu layak seperti Tuhan.
Jangan banyak omong, Kiai.
Sembah sujud kepadaku.
Aku menyembah hanya kepada Allah, Zat yang Maha Agung.
Kamu makhluk yang kotor yang penuh kesombongan, Barita.
Aku tidak akan menyembah kamu.
Wah.
Atau aku akan hancurkan.
Baiklah, aku akan membiarkanmu hidup.
Tapi berikan obat penawarnya padaku.
Aku yang memberi penawaran.
Cepat berikan penawarnya padaku. Tidak.
Akan aku hancurkan penawar ini.
Akhirnya kalian datang juga, bocah tengik.
Kalau ramuan ini.
Kita tukar dengan bocah tengik ini.
Dan aku akan berikan ini.
Keterlaluan kamu, Badrika.
Hei.
Serahkan botol penawar racun itu.
Kepada Pak Kiai.
Paman Badrika.
Boleh menangkap kita.
Bukan seperti itu caranya.
Tidak apa-apa, Kiai.
Bukannya Kiai yang selalu mengajarkan kita.
Agar kita mau berkorban demi orang lain.
Aku dan Bumi.
Yang jadi korban.
Banyak orang bisa diselamatkan.
Serahkan botol penawar racun ini.
Ini namanya anak pintar, Kiai. Mahardika, Bumi.
Parewanganku, terang benderang paninggalku.
Tunjukkan padaku siapa yang mengambil Farida dariku. Ah! Ah! Ternyata siluman ini tidak ada kapok-kapoknya.
Kapoknya cari perkara denganku. Ayo kita habisi dia.
Kita butuh banyak orang sakti.
Tidak perlu orang banyak.
Kita berdua saja sanggup menghabisinya.
Aku malu kalau kita datang dengan banyak orang.
Seolah-olah dia dewa yang tidak terkalahkan.
Kita harus menyerangnya secara diam-diam.
Ah!
Di mana gurumu?
Suruh dia keluar.